Joshua Emmanuel, pria kelahiran 1996 yang telah menekuni dunia angkat beban sejak 2008.
Olahraga powerlifting sendiri bertujuan untuk meningkatkan kekuatan dan ketahanan maksimal.
Selain kekuatan, kondisi badan dan stamina yang prima juga dibutuhkan. Joshua mengatakan bahwa
Ia berolahraga 4 sampai 5 kali seminggu. Jenis olahraganya pun bervariasi, mulai dari jogging, berenang, dan
Tentunya powerlifting. Selain itu, ia juga harus menjaga pola makan dan melakukan defisit kalori.
Menjelang lomba. Tapi kenapa praktisi powerlifting butuh defisit kalori ya?
Gue butuh defisit kalori untuk bisa masuk ke kelas yang gue pengen dan bisa.
Point gua. Karena di dalam powerlifting itu kan dihitung juga Wills point, jadi berdasarkan berat badan. Jadi kita butuh.
Penurunan sedikit berat badan, slightly, untuk bisa memenangkan angkatan berdasarkan berat badan. Jadi
Misalnya berat badan gue itu 80, gue bisa angkat lebih berat daripada itu, dan maka gue bisa memenangkan.
Kompetisi tersebut untuk bisa unggul dalam pertandingan powerlifting. Joshua mengatakan makanan.
Saat melakukan defisit kalori juga harus diperhatikan.
Dilihat juga apa yang dikonsumsi. Kalau bisa ya yang kayak gue bilang tadi, kurang.
Kurangi minyak, santan, gula-gula gitu-gitu yang banyak kalori. Atau hindari processed food.
Joshua menyarankan untuk memulai defisit kalori secara perlahan agar tubuh tidak kaget.
Tapi sebenarnya defisit kalori itu apa ya?
Defisit kalori terjadi ketika kalori yang masuk ke tubuh lebih sedikit daripada kalori yang dibakar oleh tubuh.
Defisit kalori tidak semata-mata hanya menurunkan asupan kalori saja.
Tetapi juga harus melakukan upaya untuk mencukupi kebutuhan gizi yang vital.
Dengan cara memilih makanan yang memiliki rendah kalori.
Namun padat akan protein, sumber mikronutrien, mineral, dan vitamin.
Defisit kalori sering digunakan adalah untuk upaya penurunan berat badan.
Dan kemudian untuk mencegah berbagai penyakit yang terkait dengan penyakit kelebihan lemak di dalam tubuh.
Seperti penyakit
Tidak menular, diabetes, hipertensi, dislipidemia, dan sejenisnya.
Kalau seseorang defisit kalori, maka akan terjadi penurunan berat badan dan peremajaan-peremajaan selnya.
Tetapi kekurangan defisit kalori jika tidak seimbang.
Itu akan berdampak pada kekurangan zat gizi vital lainnya.
Secara normal rata-rata kecukupan gizi untuk laki dan perempuan memang berbeda.
Kalau untuk perempuan itu angka kecukupan gizi yang dianjurkan.
Untuk kebutuhan energi normal itu lebih kurang 2100 kilokalori.
Nah, ketika seseorang melakukan pembatasan energi,
Biasanya diet rendah kalori itu dimulai dengan angka 1.200 kilokalori sampai 1.500 kilokalori.
Nah, tetapi pendekatan defisit kalori disarankan adalah tidak rata-rata, tidak general seperti menggunakan 1.200 sampai 1.500 kilokalori.
Tetapi lebih kepada person.
nah harus diingat ya
bahwa defisit kalori bukan berarti kita tidak makan

tetapi setelah kita makan makanan yang berbeda

Tapi harus bisa mengeliminasi makanan-makanan yang memiliki kalori tinggi namun rendah di gizi.
Seperti contohnya gula, goreng-gorengan, tepung-tepungan.
Dan harus juga diimbangi dengan olahraga setidaknya 150 sampai 300 menit per minggu.
Laurencia Gata, Fordanto Bimantoro, Jakarta.